Sudah kagak mau bantu kita lagi, Mi. Elah, Bah. Jadi bagaimana nih kita cari kesempatan nih buat ngancurin si Sulam? Kalau kagak ada yang jadi mata-mata. Nggak tahu deh, Mi. Abah juga jadi bingung nih. Dari Tarmiji, Mi. Assalamualaikum. Ada apa lo?
Soal pembicaraan kita yang tadi, soal penawaran yang tadi, Pak Haji. Dan tapi bayarnya cash ya, Pak Haji, kagak pakai diutangin. Nah, gitu dong. Ini gua demen nih dengernya nih. Lu setuju kan bantuin gue? Oke, deal Pak Haji ya. Mau juga kan? Belagu lu. Duit ya. Untung ya, lu nggak ngapain-ngapain. Mas seneng banget dengernya. Ya, Pok ya? Iya, emang Pok. Tadinya juga ayah khawatir banget. Oh, sama ayah juga. Iya. Selamat siang ibu-ibu, bapak-bapak sekalian.
Saya ingin kasih informasi kalau siang ini dokter ingin bertemu dengan beberapa orang tua yang anaknya sedang dirawat di sini.
Ibu atau bapak.
Joni, kamu kenapa? Kok kelihatannya gelisah banget dari tadi?
Iya, Pok. Aye mikirin babe aye, apalagi nyak.
Joni berharap aja semoganya kagak nape-nape.
Joni, Joni kagak perlu khawatir ya. Insya Allah semuanya akan baik-baik aja.
Bener kata Umi Joni.
Abah kamu kan banyak.
Yang bantu. Jadi insya Allah bisa diselesaikan dengan cepat.
Yang penting sekarang Johnny itu berdoa, kita semua berdoa.
Dan jangan lupa sholat. Joni udah sholat belum?
Selamat siang bapak-bapak, ibu-ibu.
Oh ya dok, gimana nih keadaan anak anak kita?
Alhamdulillah, pengaruh racunnya sudah mulai pulih.
Beres keracunan. Emang udah ketahuan racunnya, Dok?
Sampai detik ini berdasarkan hasil tes lab, dikarenakan makanan yang sudah tidak layak diolah.
Tapi ibu dan bapak semuanya tidak usah khawatir.
Karena semuanya sudah bisa ditangani.
Dan untungnya anak anak langsung dibawa ke rumah sakit.
Jadi mereka semua bisa tertolong.
terima kasih bapak
Maaf itu.